Belum sembuh benar.
Ntar juga pusingnya hilang sendiri kok.
Juli, saya Dokter Ben.
Mbak, saya ambil makanannya dulu ya.
Saya nggak mau ketemu siapa-siapa, dok.
Jadi silakan dokter pergi.
Kamu ingat suara aku kan?
Aku ada di sini.
Kamu aman sekarang.
Siasat kita berhasil, Mbak.
Oh ya, obatnya udah kamu kasih?
Sesuai instruksi Mbak.
Sekarang dia udah mulai kecanduan.
Tapi ada yang nemuin Juli ya?
Dokter dari rumah sakit.
Katanya dokter pengganti.
Dia udah beberapa kali datang ke sini, Mbak.
Siapa pun yang berurusan sama gue,
Kan kamu tahu kalau kamu bisa cerita apa pun sama aku.
Aku juga nggak tahu gimana caranya ngejelasin ini semua, Mil.
Badanku sakit dan.
Kamu tenang aja sayang ya.
Aku yakin kok pasti kamu sebentar lagi sembuh.
Percaya sama aku.
Kamu pakai kacamata?
Selain aku pakai kacamata.
Aku juga ganti gaya rambut aku.
Karena kalau aku nggak nyamar seperti ini,
Papa kamu nggak mungkin izinin aku ketemu kamu.
Kamu pasti tambah ganteng.
Jangan, Mil.
Kamu jangan tinggalin aku, Mil.
Kamu temenin aku aja ya di sini.
Aku pengen ngabisin waktu aku bersama kamu.
Kamu kan juga gak mungkin lama di sini.
Kamu punya istri dan.
Pasti kamu pulang ke dia.
Kalau untuk masalah itu sih.
Kamu gak usah khawatir.
Tadi pagi aku udah bilang ke Alia.
Kalau kita akan cerai.
Kita nggak usah bahas soal itu ya.
Iya, Pak Polisi.
Keributan di rumah perancang Julia Estella.
Kamu udah siap belum?
Bisa ditunda nggak sih?
Soalnya aku lagi sibuk banget.
Di, kamu mau ngelewatin drama besar-besaran di rumahnya Julie.
Kalau gitu, kapan aku harus jalan?
Ya sekarang lah.
Aku juga udah gak sabar.
Pengen melihat kehancuran si Juling itu.
Mama mau lihat.

Barusan Alia teleponan sama Diandra.
Ya.
udah mama kesan lagi
Penting kamu istirahat di sini.
Mama akan update sama kamu apa pun beritanya.
ya sekarang mama saya siap dulu
ya sekarang mama saya siap dulu

Suster, saya mau bicara sebentar.
Ah, dan Pak Ahmad.
Kebetulan Bapak ada di sini.
Sekarang saya minta suster tolong jelaskan.

Jadi begini, Pak.
Suster ini adalah suster palsu.

Dan saya yakin kalau dia itu dikirim oleh seseorang.
Untuk mencelakai pasien Juli.
untuk mencelakai pasien julie

Saya sudah menjadi perawat lebih dari 20 tahun.
Jadi tolong tarik ucapan Anda.
Kalau enggak, saya akan tuntut Anda.
Suster pikir saya akan termakan oleh ucapan Anda?
Sekarang suster tolong kasih tahu.
Obat apa yang suster beri kepada pasien Juli?
Sehingga dia stres.

Semuanya obat Mbak Juli kok.
Semuanya berdasarkan resep dari rumah sakit.
Untung racunnya udah gue umpetin.
Kalau enggak, mampus gua.
Sebenarnya ada apa ini?
Kenapa Anda tiba-tiba menuduh Suster Ersa?
Jadi begini, Pak Ahmad.
Saya melihat pada pasien Juli.
Ada sebuah efek lain.
Sebuah reaksi yang seharusnya tidak ada.
Ini memang obat resep dokter semua?